Seorang pengurus rumah ibadah di Depok berinisial SM.
Ditangkap polisi lantaran melakukan pencabulan kepada dua orang anak laki-laki.
Menurut keterangan polisi yang dirilis 15 Juni lalu,
Aksinya juga dilakukan di rumah ibadah.
Penangkapan SM bermula dari laporan keluarga dari dua korban yang masih di bawah umur.
Modus pelaku dengan mengajak korbannya ke satu ruangan.
Dengan alasan membantu untuk merapikan ruangan.
Namun saat korban masuk, pintu langsung dikunci.
Pencabulannya ada di beberapa lokasi.
Salah satunya di tempat ibadah.
Dan beberapa lokasi adalah di kediaman tersangka maupun korban juga ada.
Diundang, masuk dalam satu lokasi, dikunci.
Kemudian anak diminta melakukan hal-hal yang tidak pantas untuk anak-anak.
Termasuk dia juga melakukan perbuatan pencabulan yang tentu tidak pantas untuk anak-anak.
Sementara itu, Ketua Umum Komnas Perlindungan Anak Aris Merdeka Sirait.
Menilai pelaku kekerasan seksual terhadap anak-anak di Gereja Depok layak dihukum kebiri.
Aris menjelaskan jika perbuatan terduga pelaku dilakukan berkali-kali.
Dan telah memakan korban lebih dari 20 anak.
Maka pelaku bisa diancam hukuman minimal 10 tahun penjara.
Berdasarkan Undang-Undang tentang Perlindungan Anak.
Kalau misalnya bahwa bukti-bukti sangat cukup kuat.
Maksud saya bahwa dapat ditambahkan dengan hukuman berupa kebiri.
Lewat suntik kimia.
Jadi peristiwa ini harus menjadi perhatian semua kalangan.
Lingkungan gereja juga harus steril ya, harus steril.
Dan Komnas Perlindungan Anak akan terus menyusur peristiwa-peristiwa seperti ini.
Dan kemungkinan-kemungkinan yang terjadi.
Komnas Perlindungan Anak menilai tindakan cepat pimpinan gereja.
Dalam menyerahkan kasus ke polisi sangat membantu terbongkarnya kasus.
Kekerasan seksual anak di tempat ibadah.
Tim Liputan, CNN Indonesia.